Jangan cuma duduk duduk aja.
Kamu harusnya ngawasin anak buah kamu.
Ngawasin anak buah saya kan?
Bener nggak ngawasinnya?
Kemarin saya ke sini, si Cecep lagi molor.
Barusan dia lagi duduk santai.
Kalau mau santai, jangan di terminal.
Pergi ke pantai.
Ambil cuti selamanya.
Kamu kenapa tidur di situ?
Nanti Lebaran di sini kan?
Lebaran kan masih lama.
Teteh sampai Lebaran kan?
Nunggu Kang Sudirman pulang sebelum Lebaran.
Teteh sih terserah dia.
Kamu lebaran di Jakarta?
Akang udah tua.
Gak usah dikasih tahu.
Esi udah tahu.
Maksudnya stamina Akang udah mulai payah.
Esi juga udah ngerasain gitu.
Stamina Akang udah mulai payah.
Kok kamu bilang kamu juga ngerasain itu?
Kalau akang push.
Aap.
Sekarang cuma kuat dua.
Nggak sampai tiga.
Akang udah mau olahraga.
Pingpong itu harus ada lawannya.
Kalau sendirian nggak.
kalau sendirian gak enak
kalau sendirian gak enak
Kalau akang serpen.
Bolanya nggak ada yang nahan.
Hampir 20 tahun kita berumah tangga.
Baru sekarang Akang tahu kalau kamu bisa pingpong.

sama ukuran mu hobbie
itu pana ter absolusi

b comment sekali tentang
buku yang lo yv cait até
Halo, hari ini jualan?
Nanti aku ke sana.
Kamu kangen sama
Aku nggak jadi ke sananya.
Kak Ubed nanti jualan?
Gak usah nanti.
Sekarang juga udah jualan.
Di tempat biasa.
Sekarang mah belum sampai di tempat biasa.
Mau beli cilok?
Tasik. Tasik, Tasik, teh, teh, ayo.
Ibu, mangga, Bu. Tasik.
jadi aku gak ketemu
Siapa yang malu?
Uangnya kurang 3.000.
Saya yang malu, bukan kamu.
Terus kamu malu nggak?
Saya mah santai we.
Udah keadaannya begitu.
Kemarin katanya dimarahin Kang Mus ya?
Itu bukan urusan kamu.
Makanya jangan suka dibiasain.
Lain kali kalau mau jajan periksa uangnya.
Perasaan mah uang saya teh 50.000.
Bukan 5.000.
Kalian kemarin sudah mengalami kegagalan.
Kalian jangan kapok.
Jangan putus asa.
Karena sesungguhnya kegagalan itu adalah keberhasilan yang tidak jadi.
dalam menjalankan sebuah kegagalan
Paham.
Terkadang dalam menjalankan sebuah pekerjaan.
Untung tak dapat diraih.
Rugi tak dapat dielakkan.
Untung dan rugi seperti dua sisi mata uang yang dilempar ke udara.
Lalu jatuh ke bawah.
Nasiblah yang kemudian menentukan untung dan rugi ada di mana.
Di atas atau di bawah?
Untuk menghadapi sebuah nasib, kita harus menjalani sebuah usaha.
Tapi jangan disertai doa.
Kenapa jangan disertai doa?
Masa mau nyopet berdoa?
Sekarang waktunya kalian usaha lagi.
Ingat, jangan berdoa.

Lagi santai, Bos.
Saya baru aja duduk.
Baru juga 3 detik.
Tadi mah saya bantu supir.
Baru 3 detik.
Paling juga 4 detik.
hanc terima kasih
Kang Mus kayaknya lagi marah.
Sama siapa? Cecep?
Jangan cuma duduk-duduk aja.
Kamu harusnya ngawasin anak buah kamu.
Ngawasin anak buah saya kan?
Bener nggak ngawasinnya?
Kemarin saya ke sini.
Barusan dia lagi duduk santai.
Kalau mau santai.
Jangan di terminal.
Pergi ke pantai.
Ambil cuti selamanya.
Sudah sebulan kita tidak operasi.
Kapan kita operasi lagi?
Masa perempuan namanya Mahmud?
Mahmud itu bukan nama.
Tapi singkatan, Mamah Muda.

Ya, cuma 20.000.
You, here, let me take a picture.
Ini mencetnya gimana?
Kamera gini mah gampang, Kang.
Tinggal pencet aja.
Pencetnya yang mana?
Kayaknya yang ini.
Terima kasih, Mas.
Kok bisa ada di sini?
Jadi Bapak dari Amerika dan katanya ini gedungnya sangat terkenal di sana.
Ini kan gedungnya gedung untuk Bandung Conference, Konferensi Bandung.
konserji bandung enam puluh tahun yang lalu pak
Ini terkenal sekali.
Semua orang tahu kalau tempat ini adalah tempat gedung untuk konferensi Bandung 60 tahun yang lalu, Kak.
Jadi tahu ini Gedung Merdeka.
Jadi Bapak Kristen, Kang.
Tapi Bapak tahu banyak sekali tentang masyarakat Muslim di Indonesia ya.
Ya. Hebat sekali ya. Ya.
Saya juga senang bertemu.
Datang ke sini liburan atau kerja?
Saya bekerja di Jakarta.
Kerja jadi apa?
Saya duta besar Amerika.
3.000, Pak.
Terima kasih ya.
Kapan terakhir kamu tahu dompet kamu masih ada?
Tadi di tempat les.
Waktu aku beli minum.
Jangan-jangan kamu kecopetan di angkot.
Halo, kamu nyopet?
Punya nomor HP Saeb?
Memangnya aku kelihatan panik?
Aku mau minta jemput kakak.
Yang pantas dicopet itu ibu-ibu yang mau ke pasar.
Ibu-ibu yang di dalam dompetnya ada uang ratusan ribu.
Bukan cuma 20 ribu.
Anak buah kamu?
Anak buah kamu nyopet dompet Dija?
Dompetnya sama kamu?
Saya ke sana sekarang.
Saya mau pergi dulu.
Ambil dompet kamu.
Kerjaan kamu sudah beres.
Belum ada korban nih.
Kita nggak akan selamanya kerja seperti ini.
Iwan bakal jadi petinju.
Mau usaha ternak lele.
sudah berusaha ternak lele
Yang lain juga sudah punya rencana.
Kalian semua harus punya rencana.
Pekerjaan yang lebih baik.
dan lebih baik
Hidup yang lebih baik.
Kita harus pensiun.
Dari pekerjaan ini.
Saya nggak tahu mau kerja apa.
Saya juga nggak tahu.
Berarti kita kompak.
Saya juga nggak tahu.
Mau kerja apa?
mau kerja apa
Aku

Kak Ubednya pergi. Ke mana?
Kenapa uangnya tinggal 20.000?
Dari tadi juga memang cuma 20 ribu.
Diza kan cantik. Masa uangnya cuma 20 ribu?
Semua pengalaman kita sewaktu kamu masih jadi copet.
Penampilan tidak menentukan isi dompet.
Dija teman saya. Dompetnya saya bawa.
Kamu sekarang akrab sama Ubed?
Enggak, cuma langganan aja.
Kamu suka sama Ubed?
Suka, dia baik.
Ubed kan gak ganteng.
Aku suka sama dia bukan karena ganteng, tapi karena baik.
Dia suka sama kamu.
Kalau dia suka juga gimana?
Ya bagus atuh.
Aku mah gak mau kalau ada yang gak suka sama aku.
Kamu sebetulnya ngerti gak sih yang aku maksud suka itu apa?
Ubed naksir kamu.
Dia mau kamu jadi pacar dia.
Kak Ubed gak pernah bilang.
Pulang ya?

Pulang, tapi mau mampir dulu ke pasar baru.

Nyuci sama setrikanya sudah beres.
Hati-hati di jalan.
Iya.
Kalau Ubed mau jadi pacar kamu,
Kamu mau jadi pacar Ubed?
Aku gak.
Mau pacaran.
Gak.
Mau nikah?
Mau, tapi gak pacaran dulu.
Kalau.
Ubed mau jadi suami kamu.
Kamu mau jadi istri Ubed?
Kalau nggak mau.
Jangan kasih harapan.
Dompet, HP, perhiasan.
Udah sebulan kita nggak operasi.
Begitu operasi gagal.
Yang diambil apa?
Di depan pas nunggu angkot.
Yang satu gondrong, yang satu brewok.
Yang berhasil kamu tangkap.
Terus kamu bawa ke markas besar.
Kalau nggak salah yang satu gondrong.
Yang satu brewok.
Terus kirim ke HP saya.
Panggil Bobby sama Bapak ke sini.
Biar Ceu Edohnya lebih tenang.
Terima kasih, Cesi.
Biar lebih tenang.
Kayaknya Ceu Edo harus minum es teh manis.
Apa perlu saya beliin kue ali agrem?
Atau kue burayot?
Biar Ce Edo bisa lebih tenang.
Kamu berdua ke sini.
Saya tunggu sekarang.
Kayaknya kita dalam bahaya.
Mau tahu? Mau atuh.
dan kamu harus ikut saya
Ini dompet kamu.
Ini dari mana?
Dari copet yang ambil dompet ini.
Kan dulu dia partner saya.
Maksud saya dulunya temen.
Temen waktu sekolah.
Sekarang mah udah gak main lagi.
Maksudnya saya sekarang udah gak main sama dia lagi.
Oh, kirain kakak juga dulunya copet.
Saya tadi sempat suuzon.
Sudah sampai mana kerjaan kamu?
Tadi pagi ada cowok deketin saya.
Sebetulnya bukan baru tadi.
Tapi dari kemarin.
Hubungan Dik Dik sama Imas.
Belum ada perkembangan.
Tugas kamu untuk mengacaukan hubungan Dik Dik sama Imas.
Merusak image dik dik di depan mata muslihat dan keluarga almarhum Kang Bahar.
Soal ada cowok lain yang deketin kamu, itu bukan urusan saya.
Soal Amin cemburu itu nggak penting buat saya.
Perempuan cantik itu lebih mudah untuk dimengerti.
Jadi beli ciloknya?
Tadi teman kakak yang cantik datang ke sini.
Yang waktu itu bantuin kakak jualan cilok.
Saya nggak tahu namanya siapa.
Tadi dia datang ke sini nyariin kakak.
Kamu cemburu sama dia?
Dia yang cemburu sama saya.
Kamu tahu nggak sekarang saya sedang merasa apa?
Kamu harus bergerak juga.
Dia kurang bisa diandalkan.
Yang tadi buat ngambil dompet berapa?
Terima kasih kalau gitu.
Saya doain kakak bisa jadi orang baik.
Terus jadi orang baik.
Ini bukan penodongnya.
Saya mau ketemu dua orang itu.
Berarti yang satu lagi namanya Baba.
Saya mau ketemu dua orang itu.
Saya sudah sampai rumah.
Males mau pergi-pergian lagi.
Suruh dua orang itu.
Datang ke markas besar.
Jangan terlalu pagi.
sekitar jam sepuluh
Datang ke tempat yang waktu itu kita pernah ke sana.
Kang Mus mau ketemu.
Kita dalam bahaya.
Kamu dari tadi bilang kita dalam bahaya.